Sementara itu, Kementerian Perhubungan kembali memperpanjang penutupan Bandara Samratulangi.
Di Manado, Sulawesi Utara hingga hari Minggu besok.
Hal ini dilakukan merespons masih tingginya aktivitas Gunung Ruang di Sitaro.
Penutupan ini merupakan kali keduanya setelah sebelumnya ditutup hingga pukul 6 sore Jumat kemarin.
Pasalnya, abu vulkanik yang membubung tinggi ke udara dinilai belum aman untuk aktivitas penerbangan.
Selain memperbarui informasi, pengelola bandara meminta para penumpang melapor ke maskapai.
Guna perubahan jadwal atau pengembalian tiket.
Jumat, tapi bandara close dan akhirnya di reschedule hari Sabtu, dan hari Sabtu di reschedule hari Minggu.